Polisi menangkap seorang pria pengendara mobil berinisial AN.
Yang melakukan perbuatan asusila di dalam mobil.
Tepat di bawah jembatan penyeberangan halte Kuningan Madya Setiabudi.
Pelaku ditangkap setelah pemilik mobil mengetahui mobilnya viral di media sosial.
Karena aksi AN.
Diketahui AN adalah sopir dari E pemilik mobil.
Saat peristiwa terjadi, AN berencana akan menjemput E.
Video ini pertama kali diunggah oleh akun Instagram @lensaberitajakarta.
Sang pemilik mobil lalu menyadari kalau mobil miliknya viral akibat video tersebut.
Dan akhirnya langsung menghubungi Polsek Metro Setiabudi untuk menangkap pelaku.
Jadi untuk itu dari pekerjaan adalah driver.
Kemudian dari majikannya atau untuk majikan.
Sudah menyerahkan setelah viral, majikan mengetahui.
Kemudian menyerahkan untuk drivernya ke Polsek Setiabudi.
Motifnya apa sih?
Ya, motifnya setelah kita melakukan pendalaman.
Kemudian kita mintain keterangan bahwa dia memang memuaskan diri.
Atas perbuatannya tersebut, pelaku dijerat dengan pasal 3.
Jungto pasal 10 Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008.
Tentang tindak pidana pornografi.
Dengan ancaman 10 tahun penjara atau subsidiar pasal 281 KUHP.
Tentang kejahatan terhadap kesopanan atau keasusilaan.
Dengan hukuman 2 tahun 6 bulan penjara.
Badru Zamal, Jakarta.